Kamu dari rumah Jack?
Bener, dia dihajar orang.
Cuma Jack nggak tahu siapa orangnya.
Ada masalah apa?
Soal izin dia parkir.
Bedanya long black air panas dulu ditambah espresso.
Americano espresso dulu ditambah air panas.
Jadi bedanya yang satu air panasnya duluan.
Yang satu lagi air panasnya belakangan.
Mau air panasnya duluan boleh.
Mau yang air panasnya belakangan juga boleh.
Kamu tuh istilahnya akamsi.
Anak kampung sini.
Masa diusir orang luar? Iya, itu namanya.
Kita lawan bareng-bareng.
semarang semarang semarang
semarang semarang semarang
Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Tasik. Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Tasik. Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang.
Kamu dari rumah Jack?
Bener, dia dihajar orang.
Iya, cuma Jack nggak tahu siapa orangnya.
Ada masalah apa?
Soal izin dia parkir.
Dia sekarang nggak boleh parkir lagi.
Sementara cuma itu informasinya.
Saya lanjut dulu.
Kangen sama biaya.
Tasik, tasik, tasik.
Orangnya mah baik-baik aja.
Bukannya kemarin ada yang ngajar dia?
Cuma dihajar sekali.
Itu juga sebab perutnya.
Katanya masih sakit.
Isi perutnya sampai mau keluar.
Tapi nggak ada luka.
Kirain sampai babak belur.
Ada masalah apa emang?
Cuma dia nggak boleh parkir lagi.
Yang biasa.
Alasannya nggak ada izin.
Sementara cuma itu aja informasinya.
Saya mau lanjut dulu.
Kangen sama biaya?
Kopi. Oke. Kemarin saya.
Sama Kang Mus.
Ngomongin soal penjualan.
Jualan kicimpring.
Terus? Sejak kamu nggak ada, Kicimpring.
Cuma dititip jual di toko.
Oleh-oleh. Udah.
Udah nggak ada promo di sosmed juga.
Gak ada yang ngurus, gak ada yang ngerti.
Gak coba mempekerjakan orang lain yang ngerti?
Enggak, Kang Mus malah nyuruh saya minta bantuan kamu lagi.
Kamu ada rencana mau ke Jakarta lagi?
Sekarang bisnis apa?
Belum bisnis apa apa, belum ada kerjaan, baru kepikiran buat bisnis baju.
Tapi belum ada rencana serius, baru kepikiran aja.

Kang Mus nggak ke sini?
Kemarin, sekarang mah belum.
Kang Cecep nggak ada?
Aku sih sebenarnya mau-mau aja bantuin Kang Mus.
Lagi di kafe.
Lagi ketemu sama Serena.
Disuruh Kang Mus.
Minta bantuan mau jualan online lagi.
Belum tahu, ini lagi diomongin.
Kang Mus nggak ke kantor?
Saya sama Kang Murad di kantor.
Tadi saya tanya.
Kang, hari ini mau ke kantor?
Terus malah balik nanya.
Kalau mau ke kantor.
Kira-kira jam berapa?
Terus balik nanya lagi ke saya.
Saya bilang mau janjian ketemu sama Serena.
Kata Kang Mus.
Yaudah, kamu janjian ketemu sama Serena aja.
Makanya sekarang saya janjian sama Serena.
Kamu telepon Kang Mus aja.
Kang Ujang masih suka ke kantor?
Cuma barusan dia ke kantor sama Kang Murad.
Dari kemarin pengen ketemu Kang Mus.
Saya sama Kang Murad di kantor.
Kamu udah punya kantor?
Saya di kantor Akang, kantor Kecimpring.
Mau ketemu sama Akang, silaturahmi.
Akang hari ini mau ke kantor?
Saya sama Kang Murad boleh ke rumah Akang?
Besok aja di kantor.
Besok katanya kita ke sini lagi.